Calon Presiden petahana Joko Widodo tidak melakukan persiapan khusus menjelang debat pemilihan presiden Sabtu besok.
Ia menyebut paparan data akan diberikan jika ada pertanyaan yang berkaitan dengan pencapaian pemerintah selama 4,5 tahun.
Khususnya dalam bidang tata kelola pemerintahan yang menjadi tema debat.
Ditemui seusai sholat Jumat di Kompleks Istana Kepresidenan Bogor,
Jokowi menyatakan tidak menggelar simulasi debat dan tidak melakukan persiapan khusus menjelang debat esok hari.
Seperti pada debat pertama.
Meski hari ini tidak memiliki agenda khusus, ia menyelesaikan tugas kenegaraan.
Yang berhubungan dengan administrasi pemerintahan setelah melakukan rally kampanye.
Dalam setiap kesempatan, Jokowi mengajak masyarakat menggunakan hak pilihnya.
Karena pemilu telah menghabiskan dana besar sehingga penyelenggaraannya tidak sia-sia.
Ya, oleh sebab itu di setiap forum, forum besar, forum sedang dan kecil.
Selalu saya sampaikan, jangan sampai.
Jangan biarkan satu orang pun golput.
Jangan sampai biarkan satu orang pun golput.
Karena pemilu ini, pileg pilpres ini menghabiskan biaya yang triliunan.
Sangat rugi besar kita kalau tidak menggunakan hak pilih kita.
Karena ini menentukan arah negara ini ke depan.
Jadi saya ajak sekali lagi, jangan ada yang berlibur.
Atau mau beli silahkan.
Nyoblos dulu, setelah itu baru jam 10.
Jam 9 nyeblos-blos, jam 10 langsung terbang, libur silakan.
Tapi jangan sampai ada yang golput, jangan sampai ada yang tidak mencoblos di hari Rabu 17 April.